Pencuri kamu tuh, lepas cepetan.
Dulu, Tante, aku nggak mencoba.
Gak perlu penjelasan.
Saya tahu banget karena itu saya yang beli untuk anak saya.
Di dunia ini cuma satu jam tangan seperti itu.
Keterlaluan, seenak-enaknya kamu ya udah boleh tinggal di sini.
Ternyata mau minta lebih.
Rasain kamu, Gavin.
Mulai kacau lagi ini.
Mudah-mudahan gak terjadi apa-apa sama dia.
Punya anak buah aja gak pernah becus.
Nangkep Bella aja nggak bisa.
Aku harus kasih tahu Afif sekarang.
Buka pintu mobilnya.
Ada apa ya, Pak?
Eh, kami mau periksa mobil kamu.
Aduh, gimana nih? Bisa-bisa aku ketahuan nanti.
Mau periksa mobil orang?
Emangnya ada masalah apa?
Saya lagi nyari-nyari bayi yang keluar dari rumah sakit ini.
Emang bapak ini siapa ya?
Petugas keamanan di sini.
Emang tampang aku mirip ya, Pak ya, dengan penculik bayi?
Kalau aku lihat-lihat sih.
Bapak berdua ini nggak ada tampang petugas keamanan di sini.
Mumpung mereka lagi ribut.
Aku harus pergi dari sini.
Suaranya.
Gimana caranya aku kasih tahu Afif?
Kalau Bella tuh dalam bahaya.
Jadi kamu merasa dicurigain?
Berarti benar, bayi itu ada dalam mobil ini.
Terserah Bapak mau ngomong apa.
Tapi aku nggak mau mobilku diperiksa oleh siapa pun.
Bahkan sama orang gak jelas.
Banyak omong lu. Untung aja.
Orang-orang yang ngejar.
Kok ditelepon tiba-tiba diem?
Mudah-mudahan gak terjadi apa-apa sama Afif.
Sayang, rambut kamu berantakan ya.
Itu kan jam tangannya Afif.
Ah, romantis banget sih. Iyalah, kan aku perhatiin kamu terus.
Bukannya nemenin di sini.
Tapi ini jam emang bagus ya. Mama kalau makan siang tuh jangan telat, nanti sakit. Iya ah. Tuh lihat Gavin. Gavin nungguin kita sampai nggak sabar.
Jam tangannya terus.
Jam tangan itu? Kamu mencuri ya?
Tante, denger dulu, Tante.
Itu jam tangan siapa?
Kamu mau bilang itu jam tangan kamu?
Kurang ajar ya, lepas gak?
Atau saya suruh Parmin untuk potong tangan kamu.
Tante, jangan dong, Tante. Ini.
Lepasin itu jam tangan anak saya.
Ini jam tangannya Afif.
Ini jam tangannya Afif, Ma.
Pencuri kamu tuh, lepas cepetan.
Denger dulu, Tante, aku nggak mencuri.
Gak perlu.
Penjelasan.
Saya tahu banget karena itu saya yang beli untuk anak saya.
Di dunia ini cuma satu jam tangan seperti itu.
Keterlaluan, seenak-enaknya kamu ya.
Udah boleh tinggal di sini ternyata.
Mau minta lebih?
Rasain kamu, Gavin.
Kamu dalam masalah besar.
Gawat apa sih, Ma?
Vicky lihat deh, nenek kamu suka heboh sendiri tuh, lihat.
Ma, tenang dulu. Mama mau jelasin apa sih?
Tante, ini jam tangan.
Enggak ada jam tangan itu punya anak saya. Kamu dengar?
Kamu denger itu?
Ayo cepat, kita harus lakukan sesuatu.
Ayo sebentar, aku taruh Vicky dulu ya, Mah ya.
Lihat, copotin jam tangannya.
Jamnya mau nyonya bayarin?
Ini punya Den Afif, cepetan.
Kurang ajar, keterlaluan banget.
Tidak punya rasa terima kasih.
Ya udah pelan.
Pelan. Iya. Mana sini? Pelan-pelan aja. Pelan-pelan apa makanya cepetan, cepetan aja. Kurang ajar kamu ya, keterlaluan banget.
Ma, ini kan masih bisa diselesaikan baik-baik.
ma jangan langsung dibawa ke kantor polisi dong
Kenapa kamu datang-datang seperti itu?
Sylvia, please, please. Kamu tenang dulu deh.
Dalam menghadapi hal ini kamu harus tenang.
Mungkin salah paham.
Salah paham bagaimana, ini udah jelas saya yang beliin.
Di dunia ini cuma satu yang punya jam tangan itu.
Adalah anak saya, saya yang beliin.
Udah deh, bawa ke kantor polisi cepetan.
Sembarang udah dikasih hati minta lebih kamu tuh ya.
Keluar kamu dari rumah saya.
Ayo Ma, terus marahin terus.
Biar dia gak bisa pacaran sama Cynthia lagi.
Satu persatu musuh dalam selimut ini harus disingkirkan.
Mama tenang dulu ya, jangan emosi.
Mungkin aja ini kan salah paham.
Gimana kalau kita nunggu Afif?
Biar Gavin jelasin depan kita semua.
Ah, tuh Afif datang, kebetulan banget. Ayo cepat.
Sembarangan dikasih hati minta lebih udah tinggal di sini.
Pencuri lagi kamu tuh ya. Afif!
Kamu nih keterlaluan, ayo cepet.
Ada apa sih, Mah?
Laki-laki ini yang pertama-tama selalu saja numpang ke kamar mandi ke rumah kita.
Sekarang dia mencuri jam tangan kamu.
Ternyata kamu seorang pencuri ya?
Selama ini aku percaya sama kamu karena aku kasihan.
Tapi kamu berani sekali nusuk dari belakang.
Kita mendingan sekarang ke kantor polisi.
Biar ini laki-laki masuk dalam penjara.
Itu kayak kertas imunisasi Vicky.